Tim gabungan TNI Polri dan juga relawan terus melakukan upaya evakuasi terhadap sejumlah warga yang terjebak banjir di rumahnya.
Dengan perahu karet, petugas melakukan penyisiran ke rumah-rumah warga yang terkena banjir dengan ketinggian hampir 1 meter.
Tim gabungan Polri, TNI, dan BPBD Kota Semarang terus melakukan penyisiran di kawasan permukiman yang terkenang banjir.
Dengan membawa perahu karet, petugas melakukan evakuasi ke sejumlah warga yang terjebak banjir di rumahnya.
Mereka yang mendapat prioritas dievakuasi adalah warga lansia, warga yang sakit dan anak-anak.
Kebanyakan warga memilih bertahan di rumah di tengah genangan banjir untuk melindungi sejumlah barang berharganya.
Beberapa lokasi yang menjadi prioritas evakuasi adalah kawasan perkampungan Timangkang, Ngalian, Genuk, serta kawasan perumahan Tanah Mas dan Puri Anjasmoro.
kenangan banjir di kawasan tersebut mencapai ketinggian delapan puluh cm hingga satu lima meter

5 meter. Langganan banjir karena memang yang banjir ini sebenarnya cekungan, jadi wilayah cekungan karena kita kan tadi mungkin teman-teman media juga ke sana ini kan yang sebelah atas kan tidak banjir.
Hanya cekungan tapi mencakup 453 KK.
Hingga Sabtu malam, banjir di beberapa kawasan seperti Mangkang, Tanah Mas, dan Puri Anjasmoro masih terjadi.
Bila hujan deras masih berlanjut, dikhawatirkan banjir akan kembali merendam dan mengepung Kota Semarang.
Damar Sinuko, Semarang.